Untuk mengantisipasi peredaran uang palsu jelang Hari Raya Idul Fitri,
Jajaran Kepolisian Kota Pasuruan dan Sidoarjo, Jawa Timur.
Merazia jasa penukaran uang baru.
Petugas menggunakan alat deteksi ultraviolet untuk memastikan keaslian uang.
Anggota Polres Kota Pasuruan, Jawa Timur merazia jasa penukar uang Lebaran.
Di Jalan Panglima Sudirman pada Selasa sore.
Satu persatu penjual jasa uang baru Lebaran ini diperiksa keaslian uang tersebut.
Petugas memakai alat deteksi ultraviolet untuk memastikan hologram di uang baru.
Apakah asli atau tidak.
Pemeriksaan uang di jasa penukar uang ini digelar untuk mengantisipasi.
Peredaran uang palsu jelang Lebaran.
Dia melakukan razia terhadap pertukaran uang baru.
Karena masyarakat sangat antusias di Lebaran ini untuk menukarkan uang baru.
Sehingga kami perlu mencegah adanya kejahatan uang palsu.
Rencananya petugas akan terus melakukan razia serupa.
Tidak hanya pada jasa penukar uang.
Akan merazia peredaran uang di sejumlah pasar tradisional.
Sementara itu, aparat gabungan TNI Polri di Sidoarjo, Jawa Timur.
Juga merazia jasa penukaran uang baru.
Di sepanjang Jalan Basuki Rahmat Krian, Sidoarjo.
Selain untuk memeriksa keaslian uang baru tersebut.
Petugas juga memantau keamanan jasa penukaran uang baru.
Karena dilakukan di tepi jalan raya umum.
Petugas meminta warga untuk tetap waspada.
Saat menukar uang baru.
Para pemilik jasa penukaran uang mengaku Lebaran kali ini lebih sepi.
Omset mereka turun hingga 30% dibandingkan tahun sebelumnya.
Mereka menduga hal ini dikarenakan.
Larangan mudik pemerintah.
Hingga tidak banyak pemudik yang menukarkan uang.
Dari pengakuan para pemilik jasa penukaran uang,
Warga banyak memilih menukarkan uang untuk uang pecahan Rp2.000, Rp5.000, dan Rp10.000.
Tim Liputan CNN Indonesia.